Nama saya Endah, umur saya 45 tahun. Tempat tinggal saya Desa Cijagung, Sukabumi. Saya tinggal sama
Anak saya dua, suami saya udah meninggal 7 tahun yang lalu. Orang-orang kalau ditawarin.
Banyak nggak punya uang. Pernah saya nggak makan sama anak saya. Dagangannya nggak laku.
Anak pengen makan.
Alhamdulillah semenjak ada pandemi, Pak RT sama Pak RW mengasih tahu ada bantuan dari Kementerian Sosial.
Alhamdulillah bisa untuk sehari-hari, untuk bisa untuk si Neng gitu, untuk makan sehari-hari si Neng sama saya, untuk menambah modal usaha sehari-hari.